Banyak cara mengajari anak, salah satunya melalui animasi.
Bukan hanya budi pekerti, animasi juga bisa dimanfaatkan untuk mengajarkan agama.
Makan, jangan asal makan. Begitu ujar Nusa.
Kali ini Nusa mengajak makan sesuai dengan adab Nabi Muhammad.
Nusa dan Rara adalah tokoh animasi yang sedang ramai ditonton di kanal YouTube.
Video lagu ini telah ditonton hingga lebih dari 2 juta kali.
Bahkan, video lain berjudul Nusa Tidur Sendiri, Gak Takut telah ditonton 3,9 juta kali.
Sementara itu, tokoh Nusa disulih suarakan oleh aktor cilik Muzakki Ramdhan.
Sedangkan suara karakter Rara diisi oleh Aisyah Ocean Fajar.
Yang menarik, Nusa diciptakan sebagai tokoh penyandang disabilitas.
Hal ini bisa dilihat dari kaki kiri Nusa yang menggunakan kaki palsu.
Nusa diproduksi oleh rumah animasi dalam negeri The Little Giantz.
Dalam animasi ini, nilai-nilai agama dikemas dengan menarik, terutama bagi anak-anak.
Nusa dan Rara memang dihadirkan sebagai sarana edukasi pendidikan Islam untuk keluarga.

Rasmono selaku kreatif director yang tahu banyak soal di balik layar kisah kakak beradik.
Nusa dan Rara belajar budi pekerti berbasis agama Islam.
Sudah hadir di Good Morning sekarang ini.
Nusa Rara ya, bukan? Bukan.
Nggak diajak ke sini aja ya.
Dalam bentuk animasi ya, susah juga.
Tapi ini ya, apa ya, muncul lagi animasi apalagi produknya Indonesia.
Ini bagus banget loh.
Maksudnya saya harus bilang ini bagus sekali ya.
Walaupun baru 4 episode ya yang tayang.
Ini harusnya udah banyak ya.
Karena anak bisa belajar sesuatu yang sangat simple lewat animasi sekarang ini kan ya.
Lewat kartun, lewat tayangan-tayangan di sosial media, di YouTube misalnya gitu.
Lalu masuklah konten ini gitu.
Apa ide awalnya nih Mas yang bisa diceritakan sama pemirsa di rumah sampai muncul sosok Nussa dan Rara? Nussa dan Rara.
Ide awal, semua ide pasti dari diskusi.
Dari diskusi itu gimana caranya dari awal tuh gimana sih kita bikin satu karakter itu disukain oleh semua orang.
Itu dari awal itu gimana ya.
Dan melalui diskusi yang panjang.
Cuman tepat setelah Idul Fitri tahun ini kita udah mulai serius nih.
Oke, ini kita harus kayak udah mulai serius nih.
Nah, dari setelah Idul Fitri itu baru tuh kita ya research karakternya secara mendalam.
Benar-benar menentukan apakah cukup satu orang atau dua orang ataupun ada karakter-karakter.
Butuh proses yang nggak cepet ya.
Itu lama banget ya.
Proses karakter Nussa aja, kepalanya aja bisa berminggu-minggu kita untuk menentukan oke nih, ini cocok gitu kan.
Terus ketika disandangkan dengan Rara, kok jadi nggak cocok gitu.
Waduh, kok Rara terlalu terlalu imut gitu.
Jadi ya banyak sekali sih.
Tapi gini kan dari banyak banget konten-konten positif yang ada di YouTube ya kan, macam-macam bentuknya.
Zaman sekarang kan yang muncul ya manusia dengan vlogger kehidupan sehari-harinya aja gitu.
Tapi kemudian muncul ada kekhawatiran apa sih memang dari animasi-animasi di Indonesia gitu?
Atau mungkin ya ini nih waktunya aja kita bikin dari Indonesia. Kita.
Kita juga pas mau bikin Nusa melakukan research lah ya.
Melihat YouTube, melihat di seluruh bagian media.
Ternyata ya animasi di Indonesia tuh emang belum banyak ya dieksplor.
Nah, kebetulan karena The Little Giantz memang merupakan studio animasi.
Ya, kita mau mencoba mengeksplorasi animasi di Indonesia.
Melalui segmented market untuk anak-anak dulu nih.
Gimana nih cara kita melakukannya.
Jadi pas kita review produk-produk lainnya.
Kayaknya ini bisa deh nih.
Ini kayak bisa deh nih.
Cuman ya kembali lagi, tema yang kita mau bawa nih seperti apa.
Itu penuh banyak diskusi.
Dan akhirnya kita timbul, oke yuk anak-anak berbasis edutainment, education, entertainment.
Karena animasi kan sebenarnya kan bahasa global ya yang bisa dinikmatin dari anak-anak sampai kalangan tua.
Makanya itu yang kita pilih platform animasi karena it's a global platform.
Ah, ini cocok banget nih.
Dan kita segmentednya lagi juga buat anak-anak yang berbasis education entertainment itu.
Ya, kita isikanlah konten-konten yang something light gitu.
Hanya kan kalau melihat dari karakternya ya, dari Nusa dan juga Rara.
Ini kan sangat kental dengan simbol agama.
Jadi menggunakan kopiah putih, menggunakan hijab gitu.
Jadi kan ini sepertinya memang edutainmentnya untuk mengarah ke nilai-nilai agama begitu ya.
Apa kekhawatirannya sehingga akhirnya nilai agama yang dipilih oleh teman-teman dan mengekspos hal tersebut di kartun animasi ini?
Jadi ya kebenaran karena kita kreatornya juga agama Islam ya.
Jadi emang kita mau fokusin ke situ.
Dan kita juga berdasarkan research tadi bahwa ini kan kalau kita lihat itu anak-anak Indonesia sekarang ini kan butuh sesuatu yang.
Sifatnya edukasi gitu kan.
Dan kalau kita lihat itu kebanyakan itu ya kan sekarang orang tua kan kadang suka ngasih gadgetnya ke anaknya gitu.
Kan ya. Ya, saya
Nah, itu kan kadang orang tua juga ada kekhawatiran nih mau ngasih kok nanti takutnya dia browsing yang di luar ini umurnya.
Tapi kalau nggak dikasih kok nanti dia.
Sebenarnya kan internet itu juga sumber pengetahuan gitu kan.
Makanya kita mau mengisi kekosongan itu lagi.
Itu dengan mengisi sebuah konten edukasi dan juga syarat dengan pengetahuan yang sifatnya agama juga gitu.
Jadi orang tua tuh bisa dengan tenangnya memperlihatkan atau memberikan gadgetnya itu ke apa namanya anak-anaknya gitu loh.
Bukan berarti kita harus mewajibkan orang tua sekarang untuk memberikan gadget sih.
Cuman kayak memberikan pilihan lah gitu. Jadi.
Jadi orang tua punya pilihan dan punya apa ya, ketenangan aja deh.
Jadi kalau gitu kurang lebih ini baru.
5 bulan yang lalu kurang lebih ya ditayangkannya ya.
Sudah berapa subscribers dan viewers sejauh ini?
Kalau subscribers di YouTube channelnya kita tuh ada sekitar 680 ribu.
Sampai detik ini.
Kalau viewersnya itu untuk yang episode pertama aja itu kita udah 3,9.
3,9 juta. Udah berkali-kali lipat dari subscribernya sih.
Jadi udah jutaan kalau gitu yang nonton ya.
Kalau total sih udah.
Responnya kan ada komentarnya tuh yang keluar tuh ya.
Apa komentar-komentar yang muncul dari situ, Mas, yang bisa di-share?
Macem-macem sih komentarnya.
Ada yang kan kita juga punya apa ya engine buat nge-track itu ya.
Apa top comments-nya tuh apa aja gitu kan.
Ada beberapa tuh banyak yang minta durasinya dipanjangin.
oh itu sih kayaknya kita setuju ya
Boleh lah itu.
Itu sih semua apa ya, semua saran, semua komen yang diulas di situ.
Kita tampung, ada beberapa yang kita apa namanya prioritaskan.
Ya kita urutkan dengan skala prioritasnya aja ya.
Mana cuman untuk saat ini mungkin kita masih jalan dengan konsep awal kita gitu.
Jadi mungkin akan ke depannya akan kita aplikasikan lah komen-komen dari pemirsa.
Iya, jadi trending YouTube tuh masuk ekspektasi gak sih?
Atau jadi target gak sih sebelumnya?
Sama sekali enggak.
Itu benar-benar di luar dugaan kami.
Kita memang tadi.
Ya berharap mudah-mudahan ada yang nonton.
Mudah-mudahan bisa memberi manfaat sebatas itu aja.
Ternyata alhamdulillah satu Indonesia bisa menikmatin ya.
Itu menjadi motivasi baru kami sih ternyata.
Wah, ini menjadi sesuatu yang sangat serius.
Jadi kita ke depannya juga harus menyikapinya juga dengan sangat serius juga gitu.
Iya, jadi dari mulai temanya gitu ya.
terus sosok sosoknya juga nampaknya seperti ini
Nah, ini ada yang menarik juga sebetulnya ya.
Kalau kita melihat karakter Nussa itu kan selain tadi juga menggunakan simbol-simbol agama ya.
ada pece dan sebagainya
Semacamnya.
Juga disabilitas ya.
Kalau saya lihat kaki kirinya itu kan menggunakan kaki bantu, kaki palsu gitu.
Apa tuh niat awalnya, motivasi awalnya gimana?
Kebetulan waktu saya lagi desain karakter Nussa.
Sebagai content creator atau sebagai desain karakter.
Kalau menciptakan satu karakter dengan sempurna.
Limitasinya tuh udah ada gitu loh.
Jadi makanya kita sebagai designer, sebagai desain karakter.
Gimana caranya kita menceritakan proses nih anak.
How to become perfect gitu, with imperfections gitu loh. Jadi kita.
Jadi kita mikir, oke, ini kayak bukan tiba-tiba begitu aja.
Kita memang mikir, oke, ada loh anak-anak dengan kondisi seperti ini.
Dan perlu kita dekatkan secara emosional ya.
It's okay to be imperfect gitu loh. But
The story ya Inusa ini harapan kita tuh ya dalam perjalanan ke depannya bisa menjadi suatu kesempurnaan.
Physics is just physics gitu kan.
Semangat yang perlu gitu.
Bener, apalagi dia tuh jadi sosok kakak ya.
Yang selalu mengajarkan adiknya Rara ini.
Dengan berbagai macam kekurangannya.
Tapi gini kan udah banyak nih penonton, termasuk saya juga nih, Prap.
Saya penasaran nanti kan setiap Jumat tuh akan rilis ya episode-episode baru.
Spoiler dong, ada apa-apa lagi nih tema-temanya nih.
Penonton mau tahu tuh, pemirsa mau tahu di rumah karena udah banyak yang DM saya. Iya.
Tadi pagi baru upload lagi yang baru ya?
Gitu kan, jam 4 subuh itu kita upload yang baru.
Jadi kita itu emang kita plot itu setiap episodenya itu punya tema masing-masing ya.
Dan temanya itu lebih ke adab lah ya.
Yang ringan-ringan aja.
Kalian udah pernah lihat adab makan.
Terus adab sebelum tidur.
Terus sekarang ini yang membaca Bismillah sebelum melakukan aktivitas.
Nah, ke depannya itu akan jalurnya itu seperti itu.
Hanya ada adab, adab mau ada lagi.
Ini spoiler nih ya.
Marah gitu. Menahan amarah. Gimana tips?
Itu dia buat orang tua juga.
Tema-tema yang ringan, yang apa ya, yang sangat dibutuhkan di kehidupan sehari-hari, yang bahkan dari lingkungan keluarga kita sendiri sangat mudah merelasikan, menghubungkan gitu.
Jadi kalau melihat respon seperti ini terbuka dong ya kalau ada prospek layar lebar atau masuk ke TV gitu.
atau enggak enggak gini
Minimal ada karakter-karakter orang tua dan kita sebagai double.
iya itu maksudnya
saya mau kesana
Mau ke sana. Karakter mama papanya Nusa Rara.
Kita siap ngisi suara loh.
Gitu kan ya pendekatan. Ada.
Rencana ke situ, Mas?
Apa namanya, one day setahun atau mungkin beberapa bulan ke depan kita pengen nih bikin layar lebarnya atau.
Ya, pertama sih emang dari awal kita rencananya tuh Nussa tuh nggak ada batasan.
Kita akan terus berkarya untuk Nusa sampai tidak ada titik batas gitu.
Cuman memang kita niat juga.
Memang pengen mengangkat ini ke tema yang lebih segmented lagi seperti film, seperti layar lebar.
Itu emang udah salah satu niat kita sih.
Mudah-mudahan lancar.
Lah ya, kita pasti akan nantikan lah animasi Indonesia-nya berkembang.
Plus juga tontonan untuk anak-anak ya, karakter baru.
Walaupun budgetnya besar, kalau seluruh Indonesia dukung sih pasti ada.
Pasti thank you dulu ya Mas Adit, Mas Boni sudah gabung.
Sukses terus untuk Rara dan juga Nusanya.